Ya Allah, ke mana mereka membawa pergi Raka Walang Sungsang?
Lihatlah sekelilingmu, Nimas.
Kakek rasa mereka belum begitu jauh.
Tapi kakek guru, kita sudah mencari di mana pun.
Tetapi kita belum juga menemukan tanda-tanda mengenai kabar Raka Walang Sungsang.
Kita berpacu dengan waktu.
Raka Saloka, pantas saja selama setahun ini kami tidak bisa menemukanmu.
Ternyata kau sudah meninggal.
Aku ingin ke makamnya ayah.
Jika.
Aku tidak bisa bertemu kembali dengan Raka Soloka.
Setidaknya aku ingin mengunjungi makamnya ayah.
Aku juga menginginkan hal seperti itu, Putri.
Tapi aku tidak tahu bagaimana caranya kita masuk ke pemakaman istana.
Kita bisa masuk diam-diam, Ayah.
Menyamar sebagai prajurit atau apa pun.
Yang terpenting kita bisa melihat makam Raka Saloka.
Kalian jangan terlalu terburu-buru.
Kalau kalian terburu-buru seperti itu.
Kalian pasti akan tertangkap.
Kicuranggana, justru.
Aku mempunyai rencana.

Begitu. Sekarang kita berangkat, Prabu. Mari. Ayo, Sudi.

Aku
Kau
Putraku, bertahanlah putraku.
Astagfirullahaladzim, putraku Kian Santang.
Aku
Astagfirullahaladzim, putraku Kian Santang.
terimalah ya santa
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Kurang ajar!
Terimalah ini, Kian Santang. Hentikan!
Jangan lakukan jurus itu. Jurus itu, jurus Kapilisa.
Aku harus menggunakan mataku agar aku bisa menguasai jurus itu.
Cepat selamatkan dirimu, putraku.
Selamatkan dirimu pergi dari sini.
Tanpa kau lindungi pun.
Aku punya jubah pengabaran yang selalu melindungiku.
Maafkan ibumu, Nak.
Naluri seorang ibu yang ingin menyelamatkan anaknya dalam bahaya.
Rela mengorbankan nyawa walaupun sekalipun.
Kukatakan padamu sekali lagi.
Jangan pernah percaya pada pembohong seperti dia.
Ibu bernama Dewi Tanjung Kuning.
Bukan perempuan itu.
Akan kuantar kau ke Pajajaran.
Ke mana mereka membawa pergi Raka Walang Sungsang?
Kakek rasa mereka belum begitu jauh.
Tapi kakek guru, kita sudah mencari di mana pun.
Tetapi kita belum juga menemukan tanda-tanda mengenai kabar Raka Walang Sungsang.
Kita berpacu dengan waktu nih, Mas.
Hari akan semakin gelap.
Dan kita akan lebih sulit mencari jejak di malam gelap.
Bagaimana jika kita berpencar saja?
Kalau begitu Nimas pergi ke arah sana.
Dan kakek akan pergi ke arah sini.
Baik, kakek guru.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa?
Aku tidak akan pernah.
Takut dengan siapa?
Keluarkan jurusku, jurus Kapilisan.
Jangan gunakan jurus itu.
Kian Santang memiliki mata Rangga Soka.
Dengan jurus itu.
Yang bisa memiliki jurus lawan.
Ya, gunakan jurus yang lain.
Kita harus secepatnya menemukan Nyai Rompang.
Untuk menjalankan rencana kita.
Tapi di mana kita bisa menemukannya?
Perempuan tua itu.
Tidak pernah jelas tinggalnya di mana.
Dia selalu muncul dan menghilang.
Semau-mau seperti hantu.
Apa sebenarnya yang mereka rencanakan?
Paman Amuk Marugo.
Sangat licik seperti belit.
Aku tidak begitu suka dengan watak jahat ayah.
Aku tidak berani melawan.
Aku sangat sedih berada di situasi seperti ini.
Menolak untuk berbuat jahat.
Ada suara pertarungan.
Siapa yang telah bertarung malam-malam seperti ini?
perlahan akan itu